Apalagi sekarang penjahatnya kan mau ngirim surat sama mama kamu.
Sebentar lagi kita akan menjadi orang kaya.
Kan udah mau minta tebusan hari ini, Ran.
Selama ada kamu, aku tenang aja kok, Ken.
Jadi Candy sama Rani lagi disekap.
Tapi kok Rani nggak ada?
Berarti cuma Candy yang disuruh kerja.
Pasti ini permintaannya Candy.
Untuk ngelindungin Rani.
Anak saya udah 2 hari hilang, Pak.
Saya pikir dia marah sama saya.
Gara-gara saya ngusir temennya.
Tahu-taunya dia nggak balik-balik lagi.
Dia pergi dari rumah sakit, Pak.
Kami akan mencari anak ibu.
Mulai dari rumah sakit.
Siapa tahu ada yang melihat anak itu.
Saya tahu, Tante.
Kamu lihat Rani di mana?
Sebenarnya saya sudah tahu hal ini.
Lisa, jangan berbelit-belit.
Kamu tahu Rani di mana?
Candy menggeret Rani keluar ke rumah sakit.
Saya sih nggak tahu alasannya apa.
Tapi Tante tahu.
Di luar sana udah ada beberapa orang jahat.
Yang menunggu mereka.
Candy itu bekerja sama.
Sama penjahat-penjahat itu.
Hanya untuk memeras Tante dan Om Billy.
Awas kamu kutu kecil.
Kalau ketemu saya.
Mungkin kamu kebanyakan nonton film detektif ya.
Gak mungkin Candy melakukan itu.
Nggak mungkin, Ma. Nggak mungkin Candy melakukan itu.
Nggak mungkin Candy bekerja sama sama penjahat.
Terus berniat untuk menculik Rani.
Berniat untuk memeras tante dan om.
Gak mungkin, gak mungkin Ma Candy melakukan itu.
Saya tidak berani bercerita ke Tante.
Karena waktu itu saya belum punya bukti.
Tapi sekarang saya sudah punya buktinya.
Jadi kamu punya bukti?
Kan, Tante?
Ya, kalau emang Candy itu.
Korban penculikan juga.
Apa akan sedekat itu dengan penjahat?
gak kan tante
Harus beri pelajaran sama Candy.
Ini udah waktunya, Pa.
Saya akan beri pelajaran sama Candy, Pak.
Kalau begitu kami akan segera menyergap tempat itu.
Secepatnya, Pak, ya. Secepatnya, Pak.
Baiklah, Pak, Bu.
Kalau begitu kami permisi dulu.
Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
Aja si Lisa mau ya.
Ngasih tahu ke mama sama papa kamu.
Soalnya kan dia bener-bener satu-satunya penyelamat.

soalnya kan dia bener bener satu satunya pencuri ya
Gawat semuanya.
Apalagi sekarang penjahatnya kan mau ngirim surat sama mama kamu.
Sebentar lagi kita akan menjadi orang kaya.
Mereka udah mau minta tebusan hari ini, Ran.
Selama ada kamu.
Aku tenang aja kok, Ken.
Ternyata sejahat-jahatnya Lisa, ternyata dia juga mau lapor ya mau sama papa kamu.
Selama ada Candy, Rani baik-baik aja. Syukurlah, Nak. Syukurlah.
Ini adalah hari terakhir kamu dalam kehidupannya Rani. Saya akan
Menjarakan kamu ke penjara anak-anak.
Candy itu nggak salah apa-apa, Ma. Justru gara-gara Candy, Rani tuh nggak diapa-apain.
Sama penjahat itu. Rani, udah, kamu gak usah ikut campur. Ini adalah urusan Mama. Kamu gak tahu apa-apa. Kamu tuh masih polos. Kamu
Kelicikannya Candy. Siapa, Ma, yang licik? Candy tuh nggak licik. Rani yang kabur dari rumah.
Saya nggak percaya kamu.
Ma, Ma. Saya akan masukkan kamu dalam penjara. Ma, jangan dong, Ma. Candy itu nggak salah apa-apa, Ma. Polisi! Ma, Ma, Ma. Ada apa, Bu? Pak, Jangan.
Masukkan dia ke dalam penjara. Bapak udah tahu.
Kan Bapak udah tahu bukti-buktinya.
Foto-foto itu dari Lisa kan tadi, Pak?
Saya sebagai orang tua Rani, saya nggak mau.
Kalau dia masih berkeliaran, saya takut, Pak.
Selama ini anak saya dalam bahaya gara-gara dia, Pak.
Masukkan dia ke dalam penjara, Pak.
Saya nggak sudi lihat dia, Pak.
Cepat bawa pergi, Pak.
Pak, saya nggak salah apa-apa, Pak.
Gak mungkin saya mau nyelakain teman saya sendiri, Pak.
Tante, Candy gak pernah mau untuk lukain Rani, Tante.
Ara, diam kamu.
Mana ada penjahat yang ngaku penjahat.
Candy gak pernah ada niat kayak gitu.
Tante dengerin dulu dong.
Nanti saja membela dirinya.
Sekarang ikut saya ke kantor.
Tante, tunggu dulu.
Ma, jangan.
ken itu siapa
gotta menang raniun

Jalan.

Makan dong.
Kita ayo dong makan.
Ya, Rani lagi nggak selera.
Sekarang pasti Candy juga lagi makan di penjara.
Tapi pasti makanannya nggak enak.
Rani, Mama nggak suka ya kamu sebut-sebut Candy lagi.
Kamu bikin hilang selera makan mama aja.
Dia bahkan rela disuruh apa aja sama penjahat-penjahat itu.
Supaya Rani nggak diapa-apain.
Tapi kenapa malah Candy yang di penjara sih, Ma?
Kamu nggak bisa merubah keputusan Mama.
Mama udah bilang sama Candy kalau dia nggak boleh deket-deket lagi sama kamu.
Ini semua salah dia.
Dan dia harus nanggung akibatnya.
Bukan Candy yang deket-deket Rani.
Tapi emang Rani yang pengen deket Candy, Ma.
Rani yang kabur dari rumah sakit.
Mama jangan salah-salahin Candy terus dong.
Kasihan dia di penjara.
Pasti dia ketemu sama anak-anak jahat.
Ya biarin aja.
Itu pelajaran buat dia.
Pelajaran apa sih, Ma?
Penjara itu tempat yang keras.
Nggak cocok untuk anak kecil seperti Candy.
Candy itu anak yang baik, Ma.
Papa kok nggak ngebelain Mama sih, Pa?
Pokoknya Mama bodo amat.
Walaupun seluruh dunia ini nggak setuju sama Mama.
Mama nggak akan pernah ngeluarin Candy dari penjara.
Mama nggak boleh bicara seperti itu.
Candy itu anak yang
saya gak suka dibantah
Ini sel kamu.
Olahraga jam 6 pagi.
Sarapan jam 7 tepat.
Semua peraturan ada di dalam buku tata tertib peraturan.
Kamu tidak boleh melanggar peraturan.
Kamu mendapat hukuman 10 kali keliling lapangan membersihkan WC.
Dan mendapat hukuman yang lain.